Cabang olahraga bela diri asal Asia Tengah Kurash akan dipertandingkan secara perdana di SEA Games di Filipina November nanti.
Persatuan Besar Federasi Kurash Indonesia PB Perkusi menargetkan bisa menyumbangkan dua medali emas.
Beramunisikan mantan pejudo-pejudo lokal.
Proses pemilihan atlet pelatnas Kurash untuk SEA Games Filipina sudah dimulai sejak April lalu.
Kejuaraan nasional Kuras pada 29 dan 30 Juni di Gor Bima Sakti Pondok Gede, Jakarta menjadi proses seleksi terakhir.
Sebanyak 10 atlet terpilih mewakili Indonesia di 5 nomor putra dan 5 nomor putri kurash pada SEA Games Filipina November nanti.
Mereka akan menjalani latihan intensif fisik dan teknik di Ciloto, kawasan Puncak, Jawa Barat.
Sebagai salah satu cabang bela diri yang baru muncul di Indonesia sekitar 3 tahun lalu,
Courage belum bisa mengandalkan atlet hasil pembibitan sendiri.
Semua atlet yang terpilih berlatar belakang judo.
Tak terkecuali tim pelatih nasional Sugiri Wijaya dan Vera Saraswati.
Mereka belajar kuras secara otodidak melalui buku, internet, dan bertanya pada ahli.
Kebetulan saya dari judo, saya besar di judo, dan komunitas juga judo.
Belajarnya dengan lari, ya, sudah nggak bisa duduk diam.
Karena kita kan kejarnya untuk merah putih.
Yang kita dapat di olahraga lama.
Kita terlalu banyak peraturan, sebab itu anak tidak bisa bergerak.
Kalau di sini kita lebih bisa mengeksplor.
Untuk satu teknik aja kita bisa mengeksplor dengan banyak cara.
Pada dasarnya, bela diri tradisional asal Uzbekistan ini memiliki teknik bela diri yang hampir sama dengan judo.
Bedanya, Kurash hanya boleh menggunakan bantingan teknik atas dengan tangan tanpa bantingan bawah atau menggunakan kaki.
Jika sampai bawah, pertandingan akan diberhentikan.
Bagi pejudo, kerjaan mereka seperti dipangkas setengah.
Ya, mereka suka guyonan ini aja.
Kalau ada temennya yang kurang ngeh dengan teknik, mereka suka.
Coba kita main bawah ini cekek enak kayak.
Tapi emang seru kalau.
So far anak-anaknya oke.
Bisa dikatakan Kuras menjadi tempat pembuktian baru mantan pejudo seperti Rian Ramadan.
Keputusan berpindah haluan dari judo ke kurash diambil Rian setelah merasa tak ada perkembangan.
Sejak mendapatkan emas nomor beregu judo putra PON 2016 mewakili Jawa Barat.
Ia merasa lebih maju dan fokus setelah untuk pertama kalinya berhasil lolos ke tahap pelatihan nasional yang tak pernah dicapainya selama bermain judo.

Awalnya saya kan dari bela diri judo gitu.
Cuman semenjak PON kemarin prestasi saya menurun dengan adanya berbagai masalah pribadi lah gitu. Dan kelakuan saya sendiri gitu maksudnya.
Ada kesempatan kurash yang diperkenalkan oleh pelatih semua.
Akhirnya mencobalah di sini.
Dan ada kesempatan buat masuk pelatnas ya.
Apa salahnya gitu kan, kesempatan buat membela negara gitu.
Menurut saya buat kesempatan ini juga salah satu kesempatan lah buat membuktikan kalau saya tuh masih bisa gitu.
Terus adaptasinya juga nggak terlalu jauh kan dari judo ke kurash.

Senada dengan Rian, atlet pelatnas Kurash lain tak ingin menyia-nyiakan kesempatan kedua memperjuangkan merah putih di kancah internasional.
Mereka optimistis bisa memenuhi target dua emas di SEA Games Filipina dengan tidak adanya negara-negara kuat Kurash yang akan ambil bagian.
Azalea Pinata, Windri Hawadis, Ciloto, Jawa Barat.